Kayak tempat pemandian mayat.
Takut, Kak. Emang kita udah mati, Kak? Aku mau mati, aku mau makan. Adam, bisa nggak sih jangan ngomongin makan yang
Kembalikan gayung nenek. Rafa, Adam capek nih. Rafa takut ke Adam. Adam juga. Kita istirahat dulu ya, capek. Aduh, Kak Adam udah kita.

Gayung nenek, cu. Ayo ikut nenek. Kamu harus gabung sama teman-teman kamu. Teman-teman aku. Nenek mandiin ya, cu. Gak mau. Kok ada mereka? Ali, Ali, Ali, Ali bangun, Ali bangun. Ali, kita ada di mana ini? Kok kita diikat? Iya. Ada berapa? Ada berapa? Ada berapa? Bangun. Kita di mana? Ini kita di mana ini? Teman-teman, ini kan tikernya Nenek Gayung. Iya ya. Nih, kayak tempat pemandian.

Gak mungkin tangan kita diikat kayak gini. Nenek mandiin ya, Cu. Ini nenek mandiin, Cu. Kalian udah siap nih mandiin nenek?
aduh aduh aku harus beculiin gayung ini siapa tahu neneknya enggak marah lagi
aku harus cari tali biar makin kuat
Tuan, pokoknya kumaha carana kamu harus tanggung jawab cari anak-anak sampai ketemu. Teh Ranti. Tuh kan Gensetnya datang. Bu Ranti. Hah. Aduh, Bu Endang sama Bima ngapain ke sini? Ini biang keroknya nih. Nih, biang kerok nih. Emang dia nih. Edwin, kamu gimana sih? Masa Adam segede
Begini. Ah, saya nggak mau tahu. Pokoknya sekarang juga cari si Adam detik.